Kita ke informasi lain, jelang pernikahan putri Presiden Kahiyang Ayu dengan Muhammad Afif Bobby Nasution.
Keluarga Presiden menggelar rapat koordinasi.
Rapat yang berlangsung di Graha Sababwana Solo, Jawa Tengah dipimpin putra sulung Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Jelang pernikahan putri presiden, Kahiyang Ayu dengan Muhammad Afif Bobi Nasution.
Keluarga Presiden menggelar rapat koordinasi.
Rapat yang berlangsung di Graha Sabha Buana Sumber Solo, Jawa Tengah ini dihadiri sejumlah pihak yang terlibat.
Seperti polisi wanita, pembawa acara yang mengampu pernikahan, perias, tim dekorasi, dan tim dokumentasi.
Rapat dipimpin putra yang juga juru bicara keluarga Presiden, Gibran Rakabuming Raka.
Pagi ini kita ada rapat untuk semua vendor yang nanti mensupport kegiatannya. Terus kemudian
Selesai acara. Pernikahan ayam dan kopi.
Jadi di sini ada vendor rias, vendor dekorasi, ada catering, ada Itu tolong di ruang rias tetap ada yang jaga dari perias karena untuk melepas riasan. Yang tanggal 8 juga, Bu, nanti kalau ikut ke sini di sana itu anu keluarga udah balik. foto video, semuanya ada di sini.
Rapat persiapan pernikahan adiknya kali ini untuk memastikan semua berjalan lancar.
Menurut Raka, seluruh vendor yang terlibat dalam pernikahan Kahiyang Bobby memang sudah bergabung dengan manajemen Chilipari.
Dalam rapat ini,
Raka mengklaim persiapan pernikahan sudah rampung.
Putri Presiden, Kahiyang Ayu, akan menikah dengan Muhammad Bobby Afif Nasution.
Resepsi akan digelar di Gedung Graha Sababwana pada 8 November 2017.
Rangkaian pernikahan akan dilakukan sejak Selasa 7 November 2017.
Saat itu keluarga presiden akan menggelar pengajian, siraman, serta midodareni.